Tiga bakal calon presiden di Pilpres 2024 Kamis siang tampil dan memaparkan gagasan dalam acara Rakernas.
Asosiasi Pemerintah Kota Seluruh Indonesia atau APEKSI.
Bergabung bersama kami ada koresponden CNN Indonesia Ausirion Dholu di Makassar, Sulawesi Selatan.
Rio, bagaimana Anda merangkum pertemuan dan juga gagasan dari tiga baca pres di acara hari ini? Iya, selamat sore Puspa. Memang benar sekali bahwa bagaimana agenda Rakernas ke-16 dari Asosiasi
Presiden yang akan berkontestasi dalam pemilu 2024 yang akan datang, baik dimulai dari Ganjar Pranowo, lalu kemudian Anies Baswedan dan juga Prabowo Subianto, memenuhi agendanya masing-masing dengan sejumlah pidato dari gagasan yang akan ia bawa.
Masing-masing akan bawa menuju Indonesia ke depan. Bagaimana jika nanti mereka memimpin bangsa Indonesia ke depan.
Tadi diawali dengan kehadiran dari Ganjar Pranowo sejak pada pukul 11 pagi waktu Indonesia Tengah begitu.
Lalu diikuti dengan pidato dari Anies Baswedan pada pukul 1 siang waktu Indonesia Tengah.
Dan ditutup oleh.
Menteri Pertahanan Prabowo Subianto yang melaksanakan pidatonya pada pukul 2 siang waktu Indonesia Tengah.
Sayangnya dari momen yang memang ditunggu oleh publik, bagaimana seharusnya mereka bisa melihat ketiga bakal calon presiden ini duduk bersama-sama di dalam agenda APEKSI ini.
Itu tidak terjadi karena memang secara agenda ini sangat disayangkan.
Baik dari Ganjar Pranowo setelah melakukan pidato ini langsung bertolak kembali ke Jawa Tengah.
Begitupun diikuti oleh Anies Baswedan yang setelah melakukan pidato sejak pada pukul
Namun kami mendapat informasi pada setelah Prabowo Subianto menghadiri agenda APEKSI di sini.
Di sini ia sedang melaksanakan agenda selanjutnya dengan Wali Kota Medan.
Yakni Bobi Nasution di dalam sejumlah pertemuan tertutup begitu.
Nah, terkait dengan apa yang disampaikan oleh ketiga bakal calon presiden dalam agenda APEKSI ini.
Memang yang menarik adalah bagaimana kami meng-highlight.
Menggarisbawahi bagaimana dari Ganjar Pranowo dan juga Prabowo Subianto.
Ini hampir lebih sering menyebut nama Presiden Joko Widodo.
Yang memang salah satunya ingin melanjutkan pembangunan di era Presiden Joko Widodo.
Lalu kemudian seperti Ganjar Pranowo juga menyebutkan bagaimana ia selalu berkonsultasi.
Dan menjaga hubungan baik dengan Presiden Joko Widodo.
Dalam konteks Ganjar Pranowo sebagai Gubernur Jawa Tengah.
Dan Jokowi sebagai Presiden Republik Indonesia sebagai kepanjangan tangan.
Ganjar Pranowo beberapa kali menyebutkan nama Presiden Joko Widodo.
Ini memberikan solusi yang baik kepada sejumlah permasalahan yang ia hadapi seperti di Jawa Tengah.
Misalnya saja tadi dalam pidatonya Ganjar Pranowo menyebutkan bahwa pada momen ia menyatakan.
Bahwa hingga pada saat ini ia masih dibully terkait dengan kondisi Wadas yang ada di Jawa Tengah.
Bagaimana ia dibully oleh masyarakat, terkait dengan bagaimana penyelesaian.
Apa yang sudah dilakukan oleh Ganjar Pranowo?
Namun tadi dalam kesempatan pemberian paparan tersebut,
Ganjar menyebutkan bahwa.
Sebelum ia mengambil keputusan untuk membayar ganti rugi kepada para penolak di daerah Wadas.
Ia berkonsultasi kepada Presiden Joko Widodo terkait dengan apa yang sebenarnya harus dilakukan untuk menyelesaikan problem di Wadas tersebut.
Dan ia menyebutkan bahwa ia sangat mengapresiasi hubungan baik dan juga konsultasi yang dilakukan oleh dirinya dengan Presiden Jokowi pada saat itu.
Lalu kemudian dalam pidato yang dilakukan oleh Ganjar Pranowo.
Ia juga menutupnya dengan bagaimana ia menceritakan hubungan.
Dengan Prabowo dan juga Anies Baswedan yang memang turut hadir pada hari ini.
Dan memang tadi yang belum sempat saya sebutkan bahwa yang menarik hari ini adalah bagaimana dalam agenda pemaparan pidato setiap narasumber ini ditanyakan.
Bagaimana perspektif mereka terkait dengan relasinya dengan kontestan satu dengan yang lainnya.
Misalkan tadi dari Ganjar Pranowo, ia menyebutkan dalam pidato penutupnya.
Ia menyisipkan pesan damai bahwa jangan sampai terjadi lagi pembelahan sosial pada pemilu 2024.
Yang akan datang.
Bagaimana ia bercerita bahwa ia sempat menjadi juru kampanye Prabowo pada saat Prabowo maju menjadi calon wakil presiden Megawati pada pemilu 2009 yang lalu.
Lalu kemudian ia juga pernah dua kali menjadi juru kampanye dari Presiden Jokowi.
Sehingga ia menghormati Prabowo sebagai lawan politiknya pada saat ini.
Dan juga ia menyebutkan bahwa ia terus berkomunikasi dengan Prabowo hingga pada saat ini.
Dan ia sempat membawa momentum ketika Ganjar, Jokowi dan juga Prabowo.
Ada di dalam satu momen di Kebumen.
Dan ia sempat menyebutkan, ia sering kali bercanda dengan Prabowo hingga pada saat ini.
Begitu juga dengan relasi yang ia sebutkan dengan Anies Baswedan.
Ia menceritakan bahwa memang keduanya kerap berkomunikasi, bercanda.
Karena memang bersahabat sejak masa kuliah di Universitas Gadjah Mada pada saat itu.
Nah, yang menarik juga adalah bagaimana paparan yang diberikan oleh Anies Baswedan.
Dalam paparan yang diberikan oleh Anies Baswedan di seluruh pemerintah kota yang hadir dalam agenda APEX.
Hari ini hampir saya tidak mendengar nama Presiden Jokowi yang disebutkan.
Di dalam gagasan, pikiran maupun narasi yang dibawakan oleh Anies Baswedan pada hari ini.
Seperti malah dia sempat menyebutkan terkait dengan sejumlah kritik keras.
Terkait dengan sejumlah kebijakan publik yang ada di masa pemerintahan Joko Widodo.
Seperti misalnya salah satunya adalah ia menunjukkan dari ketimpangan sosial yang ada di Indonesia hingga pada saat ini.
Melalui dua perspektif, ketika ia menjadi Menteri Pendidikan, ia
Bahwa ada kesenggangan terkait dengan pendidikan karena itu pada saat ia menjabat sebagai Menteri Pendidikan.
Ia membentuk Indonesia Mengajar pada saat itu. Lalu kemudian ketika ia menjabat sebagai gubernur DKI.
Ia melihat ketimpangan ataupun kemiskinan ekstrim yang menurutnya ini ternyata terjadi di wilayah perkotaan.
Bukan di pedesaan.
Ia sempat menyebutkan bahwa dua perspektif ini membuat dirinya sadar bahwa pembangunan kota ke depan.
Ini harus berlandaskan empat prinsip utama yang ia sebutkan.
Bagaimana dari empat prinsip utama tersebut adalah prinsipnya harus layak huni, asri, adil, dan maju.
Yang akan membawa masyarakat Indonesia keluar dari kesenjangan, ketimpangan sosial yang ada.
Dan juga ia juga menutup tadi ada satu pertanyaan dari salah satu wali kota yang menanyakan.
Bagaimana jika nanti ia memimpin bangsa Indonesia ke depan terkait dengan pembangunan IKN di masa yang akan datang.
Ia sekali lagi dalam beberapa kali kesempatan memang sering sekali ditanyakan terkait dengan isu ini.
Namun sekali lagi ia tidak menjawab dengan pasti terkait dengan apakah memang jika nanti Anies Baswedan memimpin.
Akan pasti melanjutkan IKN atau tidak. Namun kira-kira jawabannya adalah ia menyatakan bahwa sesuatu yang direncanakan dengan baik.
Publik pasti akan mendukungnya.
Namun jika sesuatu itu tidak direncanakan dengan baik, pasti akan menggunakan otot-otot politik untuk merealisasikan rencana tersebut.
Ini artinya memang kami tidak mendengar terkait dengan kepastian.
ini artinya memang kami tidak mendengar terkait dengan kepastian
Anies Baswedan terkait dengan pembangunan, bahwa ia tentu akan melaksanakan IKN ini karena memang sudah menjadi undang-undang.
Dan sejumlah hal yang menarik terkait juga tadi ada usulan daripada pemerintah kota terkait dengan usulan membentuk undang-undang kota begitu.
Karena selama ini yang ia rasakan belum ada undang-undang ataupun badan hukum yang memang mengurusi tentang pemerintahan kota.
Itulah kemudian yang beberapa hal yang dapat.
Saya sampaikan terkait dengan apa yang menarik dari pidato ketiga bakal calon presiden Republik Indonesia yang akan berkontestasi dalam pemilu 2024.
Namun satu yang juga menarik tadi dari Prabowo Subianto ketika menutup pidatonya pada hari ini.
Ia menyebutkan bahwa satu hal yang pasti, Indonesia membutuhkan politik yang rukun.
Sehingga kalau kita melihat sejumlah perubahan dari karakter Prabowo Subianto terkait bagaimana responnya kepada media, ke masyarakat.
Ketika turun menyambangi sejumlah masyarakat, ini merupakan prinsip utama yang memang ia sampaikan dalam pidatonya.
Bahwa politik Indonesia adalah politik yang rukun, ini tidak berbeda dengan politik yang ada di negara demokrasi barat.
Begitu sehingga ia tidak ingin terjadi lagi sejumlah konflik yang pernah terjadi pada pemilu 2019 yang lalu.
Terima kasih laporan Anda, koresponden CNN Indonesia Ausirion Dholu melaporkan dari Makassar, Sulawesi Selatan.